Bapak, kalau Bapak telah membuat kalian berdua bingung.
Gak apa-apa, Pak. Kita yang minta maaf sama Bapak karena udah kasar.
Nak Dimas ini benar, saya yang salah telah meninggalkan tugas saya.
Terus kalau bapak tahu bapak salah.
Kenapa?
Bu, Ibu kenapa?
Dada ibu, Pak, sakit sekali.
Tahan ya, Bu, tahan. Kuatkan, Bu.
Oh iya.
Nggak ketutup sih, gimana sih nih?
Banget nih.
Mas, mas, mas, mas.
Mas, kereta, Mas.
Ya Allah, main nyelonong aja.
Gila ya orang-orang di sini.
Ntar kalau mereka ketabrak kereta gimana?
Mas, Dimas, lu mau ngapain?
Mas nggak dengar apa?
Ada kereta mau lewat.
Kereta kan belum lewat, Mas.
Tapi tandanya kan udah bunyi.
Emangnya Mas punya nyawa 10?
Tunggu bentar, Mas.
Yaudah Mas, sekarang Mas boleh lewat.
Hebat juga berani lo.
Tapi bagus, lu sekarang udah gak emosi lagi, Dim.
Gue pengen ke pos penjagaan sana tuh, masa nggak ada orangnya sih?
Ntar kalau ada orang ketabrak gimana?
Ini namanya nggak tanggung jawab.
Tunggu. Pak. Pak.
Bener-bener gak ada otaknya nih yang jaga.
Masa main tinggal-tinggal aja sih?
Emangnya dia gak mikir apa?
Kalau pekerjaan ini tuh menyangkut nyawa semua orang.
Ibu mau bangun?
Ya, kita bantuin yuk, Bu.
Bapak bantuin.
Ibu tadi kenapa?
Sakitnya kambuh lagi ya?
Tadi ibu haus pengen minum, Pak.
Ibu lemes.
Bu, lain kali kalau lemes jangan paksakan diri, ya.
Nunggu bapak pulang ya.
Bapak juga minta maaf, Bu, karena Bapak pulangnya terlambat, ya.
Ibu haus, Pak.
Ya, Pak, ya. Nggak apa-apa, Bu. Tadi tempatnya berantakan.
Bener gak punya otak yang jaga ini ya.
Main tinggal-tinggal aja.
Ya, siapa tahu aja ada keperluan mendadak, makanya dia tinggal sebentar.
Dia kan digaji untuk ini, dia harus konsisten dong sama pekerjaannya. Udah.
Udah, jangan marah-marah, lu lagi puasa.
Ntar batal loh.
Ada apa, Pak?
Pasti bapak yang jaga palang kereta ini ya?
Pak, Bapak gimana sih main ninggal-ninggalin aja?
Pekerjaan.
Pak, ini menyangkut nyawa semua orang, Pak.
Kalau ada yang kelindes kereta terus mati, itu udah jadi tanggung jawab Bapak.
Kan cuma ngasih tahu.
Pak, saya minta maaf ya kalau adik saya ada kata-kata yang menyinggung perasaan Bapak.
Pak, maaf ya kalau tadi saya kasar, tapi saya cuma kaget aja.
Kok ada palang kereta tapi nggak ada yang jaga?
Bapak juga minta maaf.
Maaf, Pak ya.
Dim, dim. Pak, Pak.
Begini aja, sambil Bapak menenangkan hati dan pikiran Bapak, gimana kalau Bapak duduk di situ?
Biar kita temenin, Pak.
Maafkan Bapak kalau Bapak telah membuat kalian berdua bingung.
Kita yang minta maaf sama bapak karena udah kasar.
Nak Dimas ini benar, saya yang salah telah meninggalkan tugas saya.
Terus kalau bapak tahu bapak salah, kenapa tadi bapak pergi?
Bapak pergi menengok istri Bapak yang sedang sakit.
Bapak harus sering menengoknya.
Kan memberi makan juga memberi minum, Nak.
Takut kalau terjadi apa-apa.
Memangnya Bapak nggak punya anak atau keluarga yang bisa Bapak mintain tolong untuk jaga istri Bapak?
Sudah 30 tahun Bapak menikah.
Tidak dikaruniai anak.
Dan Bapak tidak punya saudara.
Tidak punya sanak.
Memangnya istri bapak itu sakit apa?
Istri bapak sakit.
Sudah 3 tahun ini.
Semakin hari penyakitnya semakin parah, Nak.
Makanya Bapak sering nengokin dia.
Karena Bapak takut terjadi apa-apa terhadap istri Bapak, Nak.
Mendingan kita berhenti di sini.
Apa? Ya udah, kalau.
Cari penginapan.
Buat kita berdua, gue di.
Nungguin Pak Surip ya.
Kok lo yang di sini sih? Lo aja yang cari penginapan.
Ya hitung-hitung kan tadi gue udah marah-marah tuh sama Pak Surip.
Lu temenin ya.
Surip, maaf Pak. Bapak biar ditemenin sama adik saya sebentar ya.
Saya mau permisi, mau ke sana sebentar.
Pak, memangnya sakit istri Bapak udah parah?
Ya begitulah, Nak.
Jalan aja sudah susah dan dari dadanya udah keluar nanah.
Yaudah, kalau gitu Bapak pulang aja, Pak.
Sekarang udah jam 4.30.
Maunya sih begitu, Nak. Tapi.
Udah, Bapak tenang aja. Di sini biar saya yang jaga.
Bener nih, Mas? Iya. Bener nih.
Aduh, terima kasih ya. Alhamdulillah.
Waalaikumsalam, Pak. Hati-hati, Pak.
Bisa nggak sih?